Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Aku janji kejadian ini gak akan terulang lagi. Ngajar. Suci, kamu jangan sok suci. Kamu sudah terima uang muka.
Mukanya. Jadi kamu tidak bisa menolak bos itu. Ngerti nggak kamu? Aku tidak tahu kalau disuruh kerja begini.
Orang yang banyak uangnya. Dia juga baik sama siapa aja.
Dan nanti kalau udah nyampe di rumah, Suci ngobrol dulu sama Om Jarot ya.
Suruh belajar, ya.
Suci, Om Jarod itu kalau suka sama orang,
Dia akan ngasih apa aja yang diinginkan sama orang tersebut.
Nanti nih, kalau Suci mau apa aja, pasti dikasih sama Jarwo.
Tapi Suci cuma nemenin ngobrol aja kan, Pak?
Paling ya tambah gitu-gituan dikit lah.
Ya udah, ntar ya.
Wah, ini cewek luar biasa.
Si Chris.
Iya.
Om Jarot ya. Nanti kamu temenin Om Jarot di kamar ya. Kenapa di kamar, Pak? Suci nggak mau. Ah, udah.
Pokoknya kamu jangan banyak tanya dulu. Nanti kalau kamu di luar, ketahuan sama si Ana, nggak enak.
Kamu di dalam kamar Om Ojak, ya. Nah, silakan, silakan, Om. Silakan. Iya. Silakan. Ada apa, Pak? Kok tadi ada suara Suci? Ah, nggak ada suara Suci. Apaan suara apa itu? Udah, kamu masuk kamar aja.
Nanti saya hukum kamu. Ayo cepat, masuk, masuk. Udah masuk.
Kamu udah bayar mahal. Kamu harus melayani saya dengan baik. Maafin aku, Suci.
Kamu perempuan murah, tapi
Kamu sudah merugikan saya luar dalam. Sial! Eh, mana uang saya?
Mau dipakai. Oh, tidak bisa, Bos. Kalau barang udah dipakai nggak bisa kembaliin uangnya.
Kamu sengaja ngajarin dia meronta-ronta supaya bisa dijual lagi ya?
Bos, dia itu sebenarnya bisa dipakai, bos aja nggak sabar.
Saya nggak peduli. Yang penting sekarang kembaliin uang saya.
Atau saya akan teriak manggil preman itu supaya mukulin bos. Gimana? Hah?
keluar sekarang keluar
Keluar. Udah keluar.
Kenapa Bapak kamu tega sama aku?
Aku nggak salah apa-apa.
Aku takut pulang ke rumah. Aku takut diomelin orang tua aku.
Maafin aku ya.
Udah kotor.
Kamu gak diapa-apain kan?
Kamu belum disentuh kan?
Kamu masih suci.
Aku janji kejadian ini gak akan terulang lagi.
Suci, kamu jangan sok suci.
Kamu sudah terima uang mukanya?
Jadi kamu tidak bisa menolak bos itu.
Ngerti nggak kamu?
Aku tidak tahu kalau disuruh kerja begini.
Kalau tau begini mendingan aku masuk.
Kerja. Bapak jahat. Bapak telah menipu anakku.
Wajar.
Gara-gara kamu, kamu lancang.
Rencana Bapak jadi gagal.
Ajar. Aduh, Pak, sakit, Pak.
Ajar, anak kurang ajar.
Bunuh saja aku, Pak. Bunuh saja aku.
Tapi jangan kau sakiti anakku, Pak. Ibu. Memang aku akan bunuh kalian berdua.

Pikirin itu, yang penting dibayar, ya kan? Iya, Kang galaknya. Saya sih siap-siap aja, tapi saya
Daripada saya harus bunuh dia. Udah, sekarang kita serang.
Kalau ibu nggak mau pergi, biar Yana aja yang pergi, Bu.
Yana udah gak tahan tinggal di sini.
Kayak di neraka.
Kenapa sih ibu selalu ngomong gitu?
Sementara keadaannya nggak berakhir, Bu.
Malah makin gak karuan.
Kamu punya uangnya.
Lalu kamu mau pergi ke mana, Nak?
Nggak tahu. Yang penting Yana nggak tinggal di sini.
Nana ikhlas kalau tinggal di kolong jembatan.
Asal hidup Yana lebih tenang.
Kamu gak kasihan sama
Ibu, nak.
Kalau ibu mau, ayo pergi sekarang sama Yana.
Ya udah, kalau ibu nggak mau pergi sekarang, biar Yana aja yang pergi.
Kita.
yana harus pergi
Ini anak.
semoga kamu cepat sadar is
Pergi.
masa pasar banget sih
aku harus tahu
Semoga kamu
you's di perintah itu
Kasar banget sih. Tahu. Kurang ajar. Gila. Papa memang sudah gila.
kami egois untuk memelihara anda
Kamu tuh, dia tidak bisa ngeladenin Bapak. Bapak memang udah kayak binatang. Yana nggak mau ngeliat lagi Bapak. Alah, terserah. Pokoknya Bapak nggak
Sudi urus kalian lagi. Udah, sana pergi. Pergi. Ini sudah keterlaluan, Pak. Bukan sekedar kekerasan.
Dalam rumah tangga biasa. Ya, melainkan kriminal murni.
Iya, Beben. Iya, Beben. Dia juga sudah menjual kegadisan kedua anaknya yang masih
SMP. Bahkan saya mendengar dia juga sudah menjual anak-anak gadis tetangganya, Pak.